Meluapnya Sungai Cianjur setelah hujan deras menyebabkan dinding turap di Pamoyanan Cianjur ambrol.
Akibatnya 6 rumah warga kini terancam ambruk akibat tidak adanya dinding yang menahan tanah fondasi dari terjangan air.
Hujan deras yang mengguyur sebagian wilayah Cianjur, Jawa Barat sejak Sabtu sore hingga Minggu dini hari.
Menyebabkan air Sungai Cianjur meluap hingga 6 meter.
Akibatnya dinding turap tidak sanggup menahan derasnya aliran air sungai dan ambrol.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kondisi ini mengancam keberadaan 6 rumah milik warga Kampung Pamoyanan, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Untuk menghindari ambruknya rumah dan jatuhnya korban,
Warga berharap agar dinas terkait secepatnya memperbaiki dinding turap.